Saudara, seorang warga di Malang, Jawa Timur mencuri motor milik anggota polisi. Aksi
Pencurian ini terjadi saat anggota polisi tersebut sedang berkunjung ke rumah rekannya.
Usai anggota polisi tersebut mengetahui bahwa motornya dicuri, ia langsung membuat laporan dan
Membuntuti terduga pelaku. Pelaku ditangkap saat motor curiannya hendak dijual ke penadah. Pelaku
Pencurian sebenarnya berjumlah dua orang, namun satu rekan pelaku kabur saat penangkapan dan kini
Masih buron. Menurut polisi, kejadian pencurian motor ini bukan yang pertama. Sebelumnya, pelaku
Dan rekannya juga mencuri motor di kawasan Cengger Ayam, Kota Malang. Yang menjadi korban.
Adalah anggota Polsek pada saat sedang berkunjung ke rumah temannya berdua, bawa sepeda motor dua.
Parkir bersebelahan, ditinggal masuk ke rumah temennya kurang lebih setengah jam lah. Kendaraan milik.